Pak, Pak, Pak, Pak.
Bu, tunggu dulu nih.
Kamu jangan sembarangan ya jual bahan bakso kamu.
Ini apa-apaan?
Bapak-bapak, ibu-ibu.
Selama saya jualan bakso, saya tidak pernah pakai daging tikus.
Ah, bohong, jangan percaya, Pak. Jangan percaya.
Kalau bapak-bapak nggak percaya,
Silahkan cek dapur saya.
Itu tikus untuk bahan bikin bakso.
Mungkin saja anak saya kena virus tikus.
Karena anak saya sering main di luar.
Kalau begitu, saya akan siapkan resepnya ya.
Saya harap Bapak dan Ibu bisa lebih menjaga anaknya.
Karena jika Dita terkena sekali lagi virus ini,
Pendarahan yang berujung kematian.
Saya tunggu di depan ya.
Ini tuh semua.
Kamu jangan nyalahin orang.

Kamu bisa diam gak sih?
Berapa kali aku bilang sama kamu?
Kalau kamu gak suka, keluar dari sini.
Pergi dari sini.
Kenapa Akang tega seperti ini sama aku?
Kenapa aku bisa
Sekasar ini sama aku, Kak.
Kamu tahu nggak?
Kamu yang membuat aku jadi kasar.
Kalau kamu masih mau tinggal.
Diam, jangan pernah nyalahin aku, ngerti?
Iding, kenapa sih?
Kalian nih ribut terus? Hah?
Apa salahnya Sari sampai kau usir dia?
Udah deh, Bu. Ibu jangan.
Ikut campur. Aku pusing, Bu.
Lihat nggak ibu aku pusing? Iding.
Kamu itu anak ibu, ibu melahirkan kamu.
Jangan jadi anak durhaka dong.
Dengar ya, Bu.
Kalau ibu ke sini cuma ceramah, pergi dari sini, Ibu.
Keluar, pulang ibu sana.
Sebenarnya Ibu nggak mau datang ke rumah ini lagi.
Tapi kalau cucu ibu sakit,
Ibu datang ke sini.
Ibu,
Badan.

Sabar ya sayang ya.
Ibu temenin Dita kok.
Badannya Dita tambah panas, Bu.
Sabar ya, Nak ya.
Sabar ya sayang ya.
Kalian berdua nggak usah khawatir.
Baru diolesin minyak.
Dita udah sembuh.
Dita itu bukan keracunan tikus.
Masya Allah ini.
Kamu belum sadar juga ya.
Mungkin ini teguran dari Allah untuk kamu.
Supaya kamu sadar.
Karena sudah membuat kekeliruan.
Kesalahan seperti itu.
Ibu tuh bener, Kang.
Allah tuh menegur kita lewat Dita.
Jangan jual bakso tikus lagi.
Udah kita jualan bakso sapi aja.
Kalian bisa diam gak sih?
Kalau kalian berdua nggak suka,
Keluar dari rumah ini.
Biar ibu yang pergi.
Kamu di rumah saja, biar ibu yang pergi.
Kamu harus jaga anakmu ya.
kamu sudah mengorbankan diri kamu
mengorbankan anak istrimu
Karena perbuatanmu yang salah itu.
Ibu yang nggak tahu diri.
Ibu selalu ikut campur urusan saya.

Ibu kandung kamu.
ibu selalu ikut campur urusan saya

kamu gak boleh seperti itu
Aku nggak suka kalau urusan pribadi aku diikut campur sama ibu.
Kamu gak pernah dukung aku selama ini.
Astagfirullah.

Oh, terima kasih, Pak. Ya.
Ibu tadi pakai mie ya, Bu? Iya.
Dibungkus apa makan sini?
Jangan dikasih mie ya.
Oke, sebentar ya.
Udah kasih sambalnya kan?
Baksonya urat semua kan?
Segar banget. Siang-siang gini makan bakso yang pedes.
Tumben amat nih bakso ulet ada tulangnya.
Kamu kenapa, Bu?
Kita ke dokter sekarang ya.
Ibu makan bakso.
Dan nemuin ada kaki tikus.
Masih ada bulunya, Pak.
Ini nggak bisa dibiarin, Bu.
Samperin ke Kang Iding.
Mbak, kenapa makan bakso sembari jalan?
Ketagihan ya makan bakso Kang Iding?
Saya justru mau datang mau komplain, Bu.
Masa ada cakar tikus itu ada bulunya lagi, Bu?
Bu, ini tuh udah nggak bisa didiemin, Bu ya.
Kang Iding jualannya udah nggak jujur.
Campur daging baksonya itu pakai tikus.
Kita bilang sama warga, kita samperin semua, Bu.
Sama warga semua. Ayo, Bu, jangan sama Kang Iding.
Ayo, Bu, cepetan kita buat sana.
Pak, ada apa, Pak?
Ini jualan bakso pakai tikus.
Kurang ajar emang dia.
Tunggu dulu nih.
kamu jangan sembarangan ya jual bakso kamu

Ya Allah.
Apaan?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
Selama saya jualan bakso,
Saya tidak pernah pakai daging tikus.
selama saya jualan bakso

buang jangan percaya pak
buang jangan percaya
Kalau bapak-bapak nggak percaya,
Silahkan cek dapur saya.
Pak, ayo kita bawa.
Pak.
Di mana kamu simpan daging tikus itu? Ini.
Ini dapur saya. Cari aja, Pak.
Pak, cepetan cari, Pak. Semua.
Nah, daging apa nih? Nah, itu daging.
Ada nggak? Nggak ada, Pak.
Ibu-ibu sama bapak-bapak menemukan daging tikus nggak di dapur saya?
Kan saya udah bilang, saya itu jualan bakso turun-temurun dari almarhum kakek saya.
Dan saya selalu menggunakan daging sapi.
Nih, buktinya. Coba lihat.
Ini pembelian daging setiap hari.
Betul, Pak. Betul daging sapi itu, Pak.
Kami minta maaf Kang Iding ya.
Mungkin kami salah lihat bahwa itu bukan daging tikus, Pak. Betul, Pak ya?
Saya juga mohon di antara bapak-bapak dan ibu-ibu.
Kalau nggak ada yang senang sama saya, jangan menebar fitnah.
Iya, Kang. Kami mohon maaf semua, Kang ya.
Kami permisi dulu kami. Kang, nggak apa-apa ya, Kang Iding. Teh Sari. Maaf ya Teh, maaf ya Kang. Kang, nggak apa-apa ya, Kang ya. Iya, nggak. Untuk
maaf ya kang maaf ya kang

untuk kacang anak tahu
Capek juga hari ini.
Mending tidur bentar.
Hati-hati, nak. Akang, Akang bangun.
Apaan sih kamu?
Kita mesti keluar.
Ya udah, kamu duluan.
Awas, Nak. Awas, ya Allah, hati-hati, Nak.
Ya Allah!
Jadi begitu ceritanya Pak Ustadz.
Kang Iding dimakamkan dengan layak.
Supaya dia tenang di alam sana, Pak Ustadz.
Ya, Ustaz, tolong.
Ya, paham saya, Ibu.
Ini kejadian semuanya.
Kita kembalikan lagi semua kepada Allah, Bu.
Diampunkan segala dosanya.
Biar sampai bersih, tolong.
Allah Ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma salli.
Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Ya Allah, ya Tuhan kami. Ya Allah, tolong ya Allah mayit ini ya Allah. Ini makhluk Engkau ya Allah. Ampunkan segala dosa-dosanya ya Allah. Jangan Kau kasih azab ya Allah. Ampunkan dosa-dosanya ya Allah.
kita tenang kita berdoa minta kepada allah ta'ala